Bloomberg Billionaires Index merilis daftar konglomerat di Indonesia.
Menariknya, update hingga hari ini menunjukkan tiga orang terkaya di tanah air.
Ada di genggaman pemilik perusahaan rokok besar di Indonesia.
Mulai dari Gudang Garam hingga Jarum International Indonesia.
Siapa saja dan berapa nilai kekayaan mereka?
Kita lihat ini adalah tiga orang terkaya di Indonesia versi Bloomberg Billionaires Index.
Dan kita lihat pada posisi pertama adalah Tan Sio Chen.
Dan kita lihat ternyata sangat sulit untuk mendapatkan foto Tan Seok Chien kali ini.
Namun yang pasti dia menjadi orang terkaya di Indonesia hingga update kekayaan hari ini.
Kita lihat nilai kekayaannya dalam miliar dolar Amerika.
Bila dikonversi dalam rupiah mencapai 115 triliun rupiah.
Angka yang sangat besar dan dia merupakan salah satu juga bagian dari keluarga pemilik Gudang Garam.
Salah satu juga yang merupakan emiten besar di Bursa Indonesia.
Lalu kita lihat pada posisi kedua ketiga.
Anda lihat ada nama belakang yang sama di sana.
Yang satu pada posisi kedua adalah Budi Hartono.
Pada posisi ketiga adalah Michael Hartono.
Dan mereka ini merupakan salah satu langganan yang selalu berada pada posisi 1 dan 2.
Namun ternyata menariknya mereka kali ini bergeser sedikit.
Dari digeser oleh Gudang Garam.
Mereka adalah pemilik ataupun keluarga klan Djarum Group.
Besar sekali kekayaan mereka.
Kita lihat untuk Budi Hartono pada posisi kedua 99 triliun rupiah.

Bahwa mereka juga memiliki beberapa aset.
Anda tahu bahwa gedung Menara BCA di dekat Bundaran HI adalah yang mereka miliki.
Kemudian juga Hotel Kempinski.
Kemudian juga beberapa aset-aset lain.
Grand Indonesia juga merupakan bagian dari kepemilikan keluarga ataupun klan Grup Jarum.
Maka tidak heran mereka tetap menjadi langganan orang terkaya di Indonesia.